Usai memeriksa tiga saksi tambahan, Subdit Resmob Ditreskrimum Polda Metro Jaya menetapkan satu tersangka baru dalam kasus penganiayaan dan penculikan Nino Karundeng.
Hal tersebut disampaikan Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono di Polda Metro Jaya Jumat sore.
Namun Argo masih enggan menyebut identitas tersangka tersebut.
Dengan demikian, Subdit Resmob Polda Metro Jaya telah menetapkan 14 tersangka dan menahan 13 di antaranya.
Salah satu saksi yang diperiksa polisi adalah Novel Bamukmin.
Hasil pemeriksaan Novel digunakan penyidik untuk melengkapi berkas perkara.
Ada tiga orang yang sudah kita lakukan pemeriksaan ya. Dan tentunya kan hasil pemeriksaan itu intinya bahwa apakah yang bersangkutan atau saksi ini mengetahui daripada kegiatan tersebut ya. Kemudian intinya seperti itu. Dan memang sampai sekarang juga yang bersangkutan tetap status sebagai saksi.